Partai Golongan Karya Golkar menggelar rapat pleno untuk menyusun agenda prioritas dalam Rakernas Partai Golkar mendatang.
Rapat yang dipimpin oleh Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto ini merumuskan persiapan pemilu 2019.
Nah, terus kedua, perempuan-perempuan dari KPPG juga diberi kesempatan untuk melakukan sosialisasi dan membuat program bersama fraksi Partai Golkar.
Dengan demikian sosialisasinya bisa disiapkan maksimal.
Kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di kantor DPP Golkar Jakarta Barat.
Selamat petang, Sisi. Bagaimana persiapan menjelang Rakernas?
Ya, selamat petang Rian. Hari ini Partai Golkar menggelar rapat pleno yang kemudian tujuan akhirnya ini untuk merumuskan kegiatan utama yang akan dilakukan pada Rakernas.
Yang akan jatuh pada tanggal 22 Maret mendatang yang juga akan digelar di DKI Jakarta.
Dan ada sejumlah hal yang kemudian masuk menjadi agenda prioritas.
Yang pertama ini terkait dengan elektoral, bagaimana kemudian mendongkrak kembali elektabilitas dari Partai Golkar.
Karena sejak terakhir ada kejadian dari kasus korupsi yang menimpa mantan
Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto, memang bisa dibilang popularitas ataupun elektabilitas dari Partai Golkar ini cenderung anjlok ataupun turun begitu.
Ini yang menjadi agenda prioritas karena melihat bagaimana semakin dekatnya pemilu 2019 mendatang.
Dan selain itu juga ada penetapan kriteria-kriteria apa yang akan dibutuhkan oleh Partai Golkar.
Dan apa yang akan kemudian dilakukan ke depannya untuk menjaring sejumlah calon legislatif pada pemilu 2019.
Ini menjadi dua agenda utama.
Dan tadi juga Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto membantah bahwa kemudian agenda utama dari Rakernas ini.
Muaranya ialah pendeklarasian calon wakil Presiden Airlangga Hartarto untuk mendampingi Presiden Jokowi pada putaran pemilu 2019.
Tadi Erlangga mengatakan bahwa agenda atau wacana itu masih jauh sekali.
Kendati memang kalau kita lihat saat ini memang sudah mulai ada pergerakan di bawah Partai Golkar ini atas nama Gojo, Golkar untuk Jokowi.
Begitu. Selain itu juga, ada agenda dua hal tersebut.
Mereka juga membahas sejumlah hal.
Khususnya untuk persiapan pilkada, ditambah lagi kalau baru kita lihat ada sejumlah kepala daerah yang ditangkap akibat tersangkut kasus korupsi.
Ini juga yang mesti menjadi fokus dari Partai Golkar bagaimana agar hal ini tidak terjadi kembali.
Selain itu juga ada juga perumusan bagaimana memanfaatkan sumber daya wanita tadi juga untuk kemudian pemilu mendatang.
Dan juga memanfaatkan apa yang kira-kira dibutuhkan oleh pemilih suara ke depannya, terutama untuk kalangan milenial di depannya.
Di tengah usaha Partai Golkar untuk kembali
Meningkatkan elektabilitasnya yang sempat anjlok.
Baru-baru ini juga kita tahu bahwa ada salah seorang kader Partai Golkar yang juga terjerat korupsi.
Bagaimana sikap partai sejauh ini, Sisi?
Tadi mengenai penetapan status tersangka kepada calon gubernur dari Maluku Utara yang berinisial HAM.
Tadi Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto mengatakan bahwa partai hingga saat ini mengikuti mekanisme yang diberlakukan oleh Lembaga Antirasuah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan hingga saat ini memang jika kita lihat
Peraturan dan mekanismenya tidak boleh calon tersebut untuk mundur.
Dan kemudian ini yang menjadi langkah selanjutnya dari Partai Golkar untuk mendesak Perpu agar adanya pergantian calon kepala daerah tersebut bisa digolkan.
Tapi ini usaha yang masih dilakukan oleh Partai Golkar.
Kendati demikian mereka masih melihat mekanisme yang hukum berjalan sesuai dengan peraturannya.
Terakhir juga Airlangga mengatakan bahwa sudah berbincang dengan Komisi Pemberantasan Korupsi agar tidak pencegahan-pencegahan kepala daerah ini tidak terjadi lagi.
Khususnya dari kader Partai Golkar.
Itu sendiri. Rian. Baik, Dora Aspasia, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.